Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Pada kesempatan hari ini kita akan melakukan press release.
Terkait kasus tindak pidana pemalsuan.
Dengan modus menggunakan nomor dinas Mabes TNI Polri dengan Mabes TNI.
Yang terjadi di wilayah hukum Polda Metro Jaya.
Yang kami hormati, hadir bersama kita tim dari Mabes TNI.
Yang pertama adalah Direktur Pembinaan Kumplin Puspom TNI.
Kemudian yang kedua, Kasat Litkrim Pamfik Puspom TNI.
Kemudian hadir juga bersama kita.
Kabid Penum Puspen TNI.
Dan hadir bersama kita juga.
Letkol CPM Yudo Ari Irawan.
Rekan-rekan sekalian media yang saya hormati.
Bahwa sebagaimana kita ketahui bersama.
Pada tanggal 11 April.
Di Jalan Tol Jakarta.
Cikampek, khususnya di kilometer 56.
Yang mana insiden ini viral di media sosial.
Dari hal tersebut selanjutnya.
Kelurahan Setu, Cipayung, Jakarta Timur.
Laporan polisi tersebut oleh.
Saudara Asep Adang Supriyadi.
Terkait dengan adanya laporan polisi tersebut.
Untuk mengungkap kasus tersebut.
Hasil daripada penyelidikan yang telah dilakukan.
Tim penyidik Subdit Resmob Polda Metro Jaya.
Yang dijerat dengan pasal 263 KUHP.
Yang mana pelaku tersebut.
Kelurahan Setu, Cipayung, Jakarta Timur.
Adapun identitas pelaku.
Pelapor didatangi oleh pihak Puspom TNI.
Yang mana hal tersebut berdasarkan.
Pada tanggal 11 April.
Yang viral di media sosial.
Di mana terdapat seorang pengemudi.
Di jalan tol Cikampek.
Dengan menggunakan kendaraan jenis.
Plat dinas Mabes TNI.
Setelah kejadian viral tersebut,
Pihak Puspom TNI melakukan pengecekan.
Yang sudah sesuai dengan.
Dikeluarkan oleh Mabes TNI.
84337-00 atas nama.
Aktif hingga tanggal 30.
Dengan kepemilikan plat nomor Mabes TNI.
Maka pihak Mabes TNI dalam hari ini Puspom menunjukkan satu buah rekaman video.
Yang viral di media sosial.
Di mana terdapat seorang pengemudi mobil jenis Toyota Fortuner.
Jadi dari Puspom menemui Bapak Asep selaku pemilik plat nomor.
Dan memperlihatkan video yang viral tersebut.
Kemudian dipertanyakan oleh Puspom TNI.
Dan dinyatakan bahwa pelapor tidak mengenali pria tersebut.
Kemudian pelapor dalam hal ini merasa dirugikan.
Karena mencatut plat nomor dinas yang peruntukannya adalah untuk pelapor.
Maka pelapor membuat laporan polisi.
Yang dilakukan oleh tim Subdit Resmob.
Melalui melakukan serangkaian mengambil keterangan.
Dengan Mabes TNI, khususnya dari Puspom maupun dari Denma Mabes TNI.
Kami mendapatkan bukti maupun petunjuk.
Selanjutnya tim melakukan observasi di daerah.
Di mana tersangka ini bersembunyi.
Di rumah kakaknya di daerah Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Selanjutnya tim mendatangi rumah tersebut.
Dan berhasil mengamankan pelaku.
Yang mana pada saat itu beserta keluarganya.
Kemudian setelah dilakukan interogasi singkat.
Arogan dan melanggar lalu lintas.
Di tol Jakarta Cikampek.
Dengan menggunakan mobil Fortuner warna hitam.
Dengan menggunakan plat nomor Mabes TNI.
Yang mana setelah dilakukan.
Pelaku bukan merupakan anggota TNI.
Dan plat tersebut adalah milik kerabatnya.
Kemudian setelah dilakukan pendalaman lagi.
Kami berupaya untuk melakukan penyitaan.
Terhadap beberapa barang bukti.
Yang mana dari hasil keterangan pelaku.
Bahwa setelah kejadian viral.
Pelaku ini berangkat menuju ke Bandung.
Plat nomor tersebut dibuang di sebuah sungai.
Yang mana setelah mendapatkan keterangan tersebut,
Tim daripada Subdit Resmob Polda Metro Jaya.
Plat nomor yang dibuang di daerah.
Plat nomor tersebut berhasil ditemukan.
Dan posisinya sudah ada di depan.
Tim juga sudah melakukan pendalaman terhadap.
Informasi terkait.
Yang mana plat nomor tersebut.
Oleh Bapak Asep Adang Supriyadi.
Jadi plat nomor yang digunakan oleh
Pelaku ini sudah tidak terregister.
Adapun yang terdaftar ataupun terregister.
Menggunakan plat nomor tersebut adalah.
Sedangkan plat nomor, ulangi.
Sedangkan mobil yang digunakan oleh pelaku.
Ini adalah jenis Fortuner warna hitam.
Kemudian pada tanggal 17 April.
Kami melakukan koordinasi pendalaman kembali.
Dengan Denma Mabes TNI.
Sesuai dengan data yang terdaftar.
Di Denma Mabes TNI.
Dr. Asep Adang Supriyadi.
Dipergunakan untuk kepentingan dinas.
Pada tanggal 30 November 2025.
Modus operandi daripada pelaku.
Melakukan tindak pidana yaitu.
Ganjil genap yang diberlakukan.
Di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Korlantas, yang mana ini untuk.
Dalam rangka mendukung operasi ketupat kemarin.
Adapun identitas daripada tersangka.
Yang merupakan karyawan swasta.
Yang beralamat di Jalan.
Kemudian kami sampaikan bahwa.
Barang bukti yang sudah kami sita.
Dua buah plat nomor Mabes TNI.
Yaitu di suatu tempat di daerah.
Di Lembang, Jawa Barat.
Kemudian satu buah baju.
Warna putih agak keabu-abuan.
Yang dipakai pada saat kejadian.
Kemudian satu unit kendaraan.
Dengan plat nomor aslinya adalah.
Kemudian satu lembar STNK.
Kemudian satu buah kunci.
Yang sudah kita sita.
Mungkin ini yang perlu kami sampaikan.
Selanjutnya pada kesempatan yang baik ini.
Mungkin sebelum nanti ada sesi tanya jawab.
Kami akan berikan kesempatan kepada.
Waktu dan tempat kami persilakan.